Jerawat merupakan gangguan kulit yang bersifat multifaktor, baik itu genetik, kebersihan kulit, lifestyle, hingga pola makan.
Namun banyak yang percaya konsumsi makanan seperti coklat serta kacang menimbulkan jerawat.
Bagi Mirsya, ia lebih percaya faktor kebersihan dan hormonal sebagai pemicu jerawat.
Aku lebih percaya itu jerawat, terutama yang terjadi sama aku ya.
Biasanya hormonal, misalnya kita perempuan, misalnya PMS, atau juga misalnya kita kurang bersih dalam merawat wajah gitu.
Misalnya setelah pakai make up, terus kita cuci mukanya nggak bersih, atau misalnya ada skincare skincare yang misalnya kita nggak cocok.
Itu biasanya lebih memicu jerawat kalau dalam kasus aku gitu.
Lalu, benarkah makanan menjadi penyebab munculnya jerawat atau ada faktor lain?
Penelitian menunjukkan bahwa kelompok besar makanan yang menyebabkan jerawat.
Adalah kelompok dengan indeks glikemik tinggi, makanan dengan indeks glikemik tinggi, dan juga produk susu.
Pendapat serupa juga dikemukakan Dr. Gizi Ida Gunawan.
Jelas. Jadi kita nggak bisa mengatakan ya ini ada kaitan, ya itu tidak ada kaitan.
Karena ada sebagian penelitian yang membuktikan bahwa itu ada kaitannya.
Bahwa diet bisa mempengaruhi munculnya jerawat.
Tapi ada penelitian yang mengatakan bahwa itu nggak ada kaitannya.
Nah, oleh karena itu, jurnal itu katakan bahwa ini unclear, jadi inconsistent.
Bahwa hubungan antara konsumsi makanan dengan timbulnya jerawat sangat individual.
Namun, Anda juga tidak disarankan untuk mengonsumsi makanan dengan kandungan gula dan minyak yang berlebihan.
Seperti coklat dengan kandungan gula tinggi dan tambahan unsur seperti susu dan pemanis lain.
Lalu berapa idealnya kita konsumsi makanan yang mengandung gula dan minyak bagi tubuh?
Nah, jadi kita paham tidak selamanya makanan jadi kambing hitam munculnya jerawat.
Yang utama adalah kita harus menjaga kebersihan kulit.
Mengontrol baik itu pola makan, gaya hidup bersih, dan sehat.